Kondisi dapur rumah mewah di kompleks perumahan elit Pakuwon Indah Villa Bukit Regency, Surabaya.
Sabtu siang rusak parah setelah terjadi ledakan tabung gas LPG 12 kg.
Tak hanya itu, ledakan juga merusak bagian depan mobil yang parkir di halaman.
Ledakan gas juga membuat salah satu penghuni rumah mengalami luka bakar cukup serius.
Dan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Membantu ya Pak itu, Pak?
Bukan pembantu, bose, pembantunya pulang.
Ledakan diduga berasal dari tabung LPG 12 kg yang mengalami kebocoran saat pemilik rumah sedang memasak.
Peristiwa ini kini ditangani aparat Polsek Lakarsantri, Surabaya, Jawa Timur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.